Raka, kita sudah menyisir semua sudut tempat ini.
Namun kita belum saja menemukan Rai Kian Santang.
Bahkan tanda-tanda keberadaannya pun tidak ada, Raka.
Rai, mungkin orang yang dimaksudkan Odang itu bukanlah Rai Kian Santang.
Tapi Raka, kenapa dia memanggilku?
Kenapa dia bisa tahu namaku, Raka?
Entahlah, Rai. Bisa jadi.
Tidak, Raka. Aku sangat yakin.
Dia adalah Rai Kian Santang.
Kita harus segera menemukannya, Raka.
Rai sedang terluka. Dia sangat butuh pertolongan.
Tapi lebih baik kita beristirahat dulu di sini.
Setelah itu baru kita mencari Rai Kian Santang.
Wajahmu begitu kusut dan Raka pun yakin.
Kamu pasti sudah kelelahan.
Dan lebih baik kita beristirahat dulu di sini, Rai.
Untuk memulihkan tenaga kita.
Dan setelah itu kita akan mencari Rai Kian Santang kembali.